Peraturan pemerintah tentang organisasi kemasyarakatan resmi diterbitkan.
Peraturan pemerintah ini disusun untuk menertibkan ormas yang ada.
Terutama yang dianggap bertentangan dengan ideologi Pancasila.
Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia Yasona Lauli menjelaskan.
PP nomor 58 tahun 2016 tentang pelaksanaan Undang-Undang Organisasi Kemasyarakatan.
Sudah ditandatangani Presiden.
PP tentang ormas tersebut dibentuk untuk mengatur lebih terperinci.
Eksistensi ormas yang ada baik yang berbadan hukum maupun ormas warga asing.
PP tersebut pun mengatur pembentukan ormas secara lebih lengkap dan rapi.
Salah satunya adalah mendapat izin menteri yang bersangkutan.
Serta izin Menteri Luar Negeri jika dibentuk oleh warga asing.
Yasonna menyatakan aturan ini bertujuan untuk mencegah ormas melakukan kesewenang-wenangan.
Ia pun tidak membantah PP disusun sesuai dengan situasi yang ada.
Menurut Yasonna, semangat pemerintah dalam menertibkan ormas.
ini akan diatur dalam revisi undang undang ormas